Seorang pedagang selamat setelah menjadi korban longsor tebing Gunung Galunggung yang terjadi Sabtu lalu.
Ia lolos dari maut setelah berlindung di dalam masjid.
Pencarian korban longsor yang dilakukan aparat gabungan terkendala medan yang sulit.
Sementara itu, aktivitas wisata di wisata Gunung Galunggung masih berjalan seperti biasa.
Iim Ibrahim, warga Linggajati, Sukaratu, Tasikmalaya ini selamat dari musibah longsor tebing kawah Gunung Galunggung.
Ia mengalami luka serius di bagian kaki akibat tertimpa material longsoran dan harus mendapatkan 39 jahitan.
Saat musibah terjadi, korban tengah berjualan di kios miliknya.
Beruntung nyawanya selamat setelah berlindung di sebuah masjid.
Tahu kena besi keramik, tahu kena apa, nggak tahu.
Berapa jahitan Pak ini Pak? Ini 39.
Panjaitan.
Tapi Bapak memang selamat setelah berlindung di dinding masjid ya Pak ya? Iya.
Sudah melindungi di masjid, saya alhamdulillah selamat.
Bahkan saya kehimpit sama itu juga puing yang gede itu masih bisa ngangkat.
Entah siapa yang mengangkat saya, yang beri kekuatan saya gitu.
Diduga masih terdapat dua orang yang tertimbun longsor.
Pencarian korban masih terkendala medan yang sulit sehingga tidak memungkinkan untuk membawa alat berat.
Luasnya area terdampak longsor yang mencapai 4,9 hektare.
Juga menjadi kendala dalam pencarian tim gabungan yang terdiri dari polisi, TNI, SAR, dan BPBD.
Sementara itu, musibah longsor tebing Gunung Galunggung ternyata tidak berimbas terhadap geliat wisata di kawasan Gunung Galunggung.
Selain pemandian air panas, lokasi Puncak Galunggung tidak ditutup oleh pengelola.
Banyak pengunjung yang datang dengan membawa anak kecil untuk menikmati suasana alam.
Ke kawah ke atas. Ke kawah atas.
Kemarin ada longsor, nggak takut, Pak?
Ya, sebelumnya nggak tahu kalau ada longsor di atas.
Makanya kita langsung ke sini ya, tahu itu.
Tadi dari bawah tidak ada larangan, Pak?
Namun demikian, pihak pengelola melarang pengunjung untuk turun mendekati lokasi kawah yang longsor.
Karena dikhawatirkan kondisi tanah yang labil dan bisa menimbulkan longsor susulan.
Tim Liputan, Transmedia.